Kita kembali ke informasi seputar pemilu 2000.
Dari 70 bakal calon anggota legislatif Jawa Timur yang dicoret karena dinyatakan tidak memenuhi syarat oleh KPU Jawa Timur,
Di antaranya berasal dari Partai Hanura.
DPD Hanura Jatim sendiri mengaku tidak akan melakukan gugatan pada KPU.
DPD Hanura Jawa Timur bisa menerima keputusan KPU Jawa Timur yang menyatakan 30 bacaleg mereka tidak memenuhi syarat dan dicoret dalam daftar pencalekan.
Menurut Sekretaris Hanura Jawa Timur Kakung Santoso, energi partai lebih baik dipergunakan untuk konsolidasi dan mempersiapkan pemilu legislatif 2019.
Hanura Jawa Timur adalah partai dengan bacalek terbanyak yang dinyatakan tidak memenuhi syarat oleh KPU Jawa Timur.
Dengan demikian, kekuatan Hanura Jawa Timur dalam menghadapi pemilu legislatif hanya tinggal 90 orang saja.
Sudah ada produser CNN Indonesia Rangga Umara di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang, Rangga.
Rangga, faktor apa saja yang menjadi penyebab 30 bakal calon legislatif Hanura Jawa Timur ini dinyatakan tidak memenuhi syarat oleh KPU Jatim? Ya.
Selamat siang, Fani.
Fani, sebenarnya ada 1.670 bakal calon anggota legislatif yang didaftarkan oleh 16 partai pemilu untuk nanti bertarung pada kontestasi pileg pemilihan legislatif pada tahun depan.
Nah, dari 1.670 itu 70 kemudian dinyatakan gugur, tidak bisa mengikuti kontestasi tersebut karena dinyatakan tidak memenuhi syarat.
Sementara sisanya 1.600 orang sekarang ini masuk dalam DCS atau daftar calon sementara.
Nah, dalam waktu DCS ini masyarakat termasuk kita nantinya ini juga bisa memberikan masukan, memberikan evaluasi, informasi kepada KPU untuk pada saat DCS ini kemudian KPU masih terus melakukan verifikasi.
jadi sebelum nantinya calon legislatif ini diberikan
Caleg-caleg ataupun bacaleg yang masih tersisa ini kemudian akan dimasukkan ke dalam DCT atau daftar calon tetap pada pertengahan Agustus.
Nanti. Nah, KPU sendiri, ini KPU Jawa Timur sendiri tidak memberikan pernyataan secara khusus begitu mengapa 70 orang caleg-caleg dari 16 atau dari 8.
Ada 70 orang bacalek yang kemudian dinyatakan TMS atau tidak memenuhi syarat tersebut.
Adalah berasal dari 8 partai dari 16 partai yang kemudian sudah mendaftarkan caleg-calegnya.
KPU tidak memberikan pernyataan yang secara rinci.
Begitu tentang penyebab mengapa mereka bisa kemudian dinyatakan tidak memenuhi syarat.
Termasuk juga tidak mengatakan kenapa bisa sampai 30 orang bacalek dari Partai Hanura.
Kemudian harus dinyatakan gagal lolos atau tidak memenuhi syarat.
KPU hanya memberikan gambaran seperti ini.
Kira-kira bahwa sebagian besar dari partai atau dari bacalek-bacalek yang tidak lolos itu.
Itu dinyatakan tidak memenuhi syarat karena mereka tidak melakukan.
Ataupun tidak melengkapi persyaratan-persyaratan berupa administrasi.
Kelengkapan dokumen yang sudah ditetapkan oleh KPU.
Misalnya ijazah, kemudian juga formulir kekayaan.
Juga tidak mengumpulkan surat keterangan dari pengadilan tinggi.
Ini adalah syarat-syarat yang sangat vital, syarat-syarat administratif yang harus ditempuh oleh bacaleg setiap mengajukan diri mereka sebagai bakal calon anggota legislatif. Termasuk juga KPU menyebutkan, Fani, ada hal-hal yang mungkin kita bisa bilang konyol.
Begitu yang menjadi penyebab beberapa orang caleg di antaranya tidak lolos. Misalnya ada caleg yang menurut KPU ini yang tidak mencantumkan alamat mereka dalam berkas. Kemudian juga tidak ada atau ada beberapa caleg yang kemudian tidak mencantumkan foto mereka dalam pemberkasan. Hal ini kemudian yang dianggap KPU sebenarnya ini hal sepele, tetapi kemudian justru menjadi penyebab utama dari beberapa orang caleg akhirnya harus tergusur. Sehingga tidak heran jika salah satu komisioner dari KPU Jawa Timur menyebutkan bahwa sebagian dari caleg-caleg yang tidak lolos ini tidak serius begitu dalam menghadapi proses pencalekan. Terbukti misalnya tidak mencantumkan foto, bahkan tidak ada alamat di sana, sehingga mereka menjadi tidak lolos. Nah, kemudian bagaimana tanggapan dari partai-partai politik yang ada bakal calon legislatifnya tidak lolos? Ada 8 partai bacalegnya tidak lolos, yaitu 70 orang di antaranya tidak lolos. Yang lebih banyak memang adalah dari Partai Hanura sebanyak 30
Sementara sisanya ini rata-rata adalah partai baru, misalnya seperti PSI, kemudian Partai Garuda, juga ada PBB di sana. Nah, tanggapan mereka khususnya Partai Hanura sendiri mengaku bisa menerima keputusan KPU itu dan tidak akan kemudian melakukan gugatan. Dia seperti dikatakan oleh Sekretaris Hanura Jawa Timur, Kakung Santoso yang tadi saya hubungi, dia mengatakan bahwa ya menerima saja dan meskipun sebenarnya juga kondisi Partai Hanura dengan tidak lolosnya 30 orang bacaleg mereka, sementara sisa kekuatan mereka hanya tinggal 90 orang dari 120 bacaleg yang mereka kirimkan untuk didaftarkan ke KPU. Saat ini kondisinya ataupun kekuatannya memang menjadi berkurang, tetapi